Setelah vakum akibat pandemi COVID-19, Festival T'nalak kembali digelar di Kota Koronadal, Provinsi Cotabato Selatan, Filipina pada Selasa.
Dengan melintasi jalan kota dalam parade kaleidoskopik, para peserta festival mengenakan kostum tradisional berwarna-warni sambil menari-nari.
Festival ini sendiri disaksikan ribuan wisatawan dan warga lokal.
Senator Imee Marcos yang hadir dalam festival ini menyoroti asal-usul perayaan tersebut yang menandai peringatan 57 tahun berdirinya Provinsi Cotabato Selatan.
Which we celebrate as the anniversary today, through Republic Act 4849, my father, the then President Ferdinand
Benjamin Marcos separated South Cotabato as an independent.
And entire province from the old Cotabato. Today, therefore, it is our 57th birthday. Happy birthday, South Cotabato, indeed.
Menurut media setempat, perayaan tersebut melambangkan perpaduan budaya berbagai suku yang tinggal di Cotabato Selatan.
Nama T'nalak sendiri berasal dari kain unik berwarna cerah yang dibuat di daerah tersebut dan digunakan untuk pakaian tradisional yang digunakan selama
Festival.